Rekaman video ini menunjukkan saat keributan antara pengendara mobil pribadi dengan sopir ambulan.
Di Jalan Raya Bogor, Kramat Jati, Jakarta Timur, Sabtu malam lalu.
Insiden ini terjadi ketika mobil ambulan yang melawan arah untuk menghindari kepadatan lalu lintas.
Tak diberi jalan oleh salah satu pengemudi minibus.
Tak berselang lama, cekcok mulut pun terdengar.
Kontraflow, ada mobil, sebuah mobil putih yang sengaja dibilang sengaja atau tidak, ya saya kurang.
Paham ya, pokoknya dia bukan minggir, malah berhenti di tengah-tengah dan sambil membuka kaca.
Sambil debat ke anggota relawan itu. Gitu.
Mikir, Turun sini.
Hei, sini turun.
Peristiwa ini sempat menjadi tontonan pengguna jalan lainnya dan warga.
Beruntung keributan ini tak berlangsung lama karena pengemudi minibus itu berlalu.
Dan ambulan bisa kembali melanjutkan perjalanan menuju Pulo Gebang.
Sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2008 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Pada pasal 134 menyebut ada 7 kendaraan yang memperoleh hak utama untuk didahulukan.
Salah satunya adalah ambulan yang mengangkut orang sakit.
F. Rizal, Jakarta.